Ongkos politik menjadi salah satu pemicu banyaknya kepala daerah yang melakukan korupsi.
Dari data dari KPK, sejak lembaga itu berdiri tahun 2000.
Sedikitnya ada 80 kepala daerah tersangkut 93 kasus korupsi.
Tingginya biaya kampanye membuat kepala daerah terpilih rentan melakukan tindak korupsi.
Terlebih, kepala daerah memiliki kewenangan menyerap anggaran daerah.
Proses penyerapan anggaran yang tertutup dan adanya hutang budi terhadap pengusaha.
Yang membantu proses kampanye menjadi peluang tindak korupsi.
Ketika mereka setelah menjabat, ada risiko-risiko korupsi yang diakibatkan oleh
Ketertutupan proses pengadaan misalnya.
Dan juga kaitan-kaitan dengan pihak-pihak pengusaha sebelumnya yang membantu.
Ketika mereka mencalonkan diri.
Pada kasus Zumi Zola, KPK menetapkan Gubernur Jambi sebagai tersangka kasus.
Dugaan suap pengesahan rancangan APBD Provinsi Jambi tahun 2018.
Bupati Jombang Nyono Suharli Wihandoko juga ditetapkan sebagai tersangka.
Karena diduga menerima suap sekitar total 434 juta rupiah.
Terkait dengan pengisian jabatan Kepala Dinas Kesehatan di Kabupaten Jombang.
Jabatan dan uang korupsi telah mengantarkan beberapa kepala daerah.
Menurut Mendagri Cahyokumolo,
Kesepakatan antara DPRD dan kepala daerah terkait pembahasan APBD.
Menjadi celah para pejabat daerah melakukan praktik korupsi.
Di sisi lain, banyaknya kepala daerah yang terjerat kasus hukum.
Menjadi pertanyaan besar bagi Partai Amanat Nasional terhadap sistem politik yang berlangsung.
Keliru saya kira ya, harus kita luruskan.
Apakah sistem politik kita begini bisa menghabiskan semua?
Bayangkan sudah 300 lebih bupati.
Gubernur, sudah ratusan anggota DPR gitu.
Apakah politik yang berbiaya tinggi?
Saya kira inilah menjadi atau budaya politik kita seperti ini.
Saya kira perlu perenungan kita bersama.
Mesti ada yang kita benahi.
Di tahun politik, KPK mengingatkan seluruh peserta pilkada.
Agar menjunjung tinggi etika dan menjauhkan diri dari politik uang.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
kepala dias kesehatan di kabupaten jombang
Ya, penangkapan Bupati Jombang oleh KPK ini.
Menambah deretan panjang kepala daerah yang terlibat kasus korupsi.
Ibarat labirin, korupsi menjadi sebuah virus perusak.
Yang terus membelit sekujur tubuh Indonesia dari pusat sampai ke daerah.
Pertanyaan besarnya adalah.
Mengapa praktik korupsi di daerah lagi-lagi terjadi?
Benarkah mahalnya ongkos politik menjadi faktor kepala daerah melakukan praktik korupsi?
Atau sebenarnya ada faktor yang lain yang lebih substansial?
Kita akan bahas malam hari dalam dialog khas Prime News.
Saya saat ini sudah bersama dengan dua narasumber sudah hadir di studio.
Ada Bang Robert Endi.
Jaweng, Komite Pemantau Pelaksanaan Otonomi Daerah.
Selamat malam, Bang Robert.
Malam, Mas Renat.
Dan juga sudah ada Mas Tama S. Langkun dari Indonesia Corruption Watch.
Selamat malam, Mas Tama.
Malam, Mas Reinhardt.
Dan sudah bergabung lewat sambungan telepon ada Bang Febri Diansyah, juru bicara KPK.
Selamat malam, Bang Febri.
Selamat malam, Mas.
Baik, Bang Febri, sebelum kita bicara lebih jauh mengenai korupsi kepala daerah,
Mari kita coba masuk dulu dari apa yang terjadi di Jombang ya setelah OTT dari KPK.
Ini kan secara umum kita tangkap bahwa Bupati Jombang ini menerima suap dari PLT Kepala Dinas.
Untuk kemudian menjadikan dirinya sebagai kepala dinas definitif begitu, Bang Febri.
Dari pola yang terjadi di Jombang atau mungkin juga kita bisa tarik ke Jambi di Zumi Zola.
Apakah pola-pola seperti ini, Bang Febri, sebenarnya pola-pola yang lama, pola-pola klasik?
Atau ada cara cara yang baru dalam melakukan korupsi?
Ya, kalau dilihat dibandingkan.
Dengan kasus kepala daerah yang lain, ini ada beberapa kemiripan ya.
Termasuk khususnya soal pengisian jabatan.
Jadi ketika seseorang ingin menduduki jabatan tertentu.
Diduga penyuap IS itu ingin menduduki jabatan definitif sebagai kepala dinas.
Sehingga harus memberikan sesuatu kepada atasannya, yaitu kepada bupati.
Namun yang menjadikan kasus ini lebih penting untuk dicermati lebih lanjut.
Ternyata dugaan sumber uang yang digunakan oleh IS adalah dari dana kapitasi.
Yang seharusnya didistribusikan di puskesmas puskesmas.
Jadi ada 34 sumber dari puskesmas atau fasilitas pelayanan tingkat pertama.
Yang dipunguti uang-uang untuk pembiayaan suap tersebut.
Ini yang kita sebut tadi sebagai.
Ada dugaan korupsi berlapis di Jombang ini.
Oke, seperti yang tadi juga kalau saya boleh mengutip pernyataan dari Wakil Ketua KPK.
Ya, Laode M. Syarif yang mengatakan ini dana kapitasi.
Yang kemudian juga mewarning seluruh kepala daerah untuk berhati hati dengan dana dana tersebut.
Sebenarnya artinya gini, ada banyak pos-pos ataupun celah-celah.
Yang memang ini bisa dilakukan oleh kepala daerah untuk melakukan korupsi, Bang Febri?
Ya, saya kira banyak sekali ya kalau dilihat dari pola dan distribusi kasus.
Yang kita tangani. Untuk dana kapitasi sendiri, sebenarnya kalau di tingkat nasional itu rata-rata.
Satu tahun itu sekitar dialokasikan sekitar 8 triliun.
Untuk fasilitas pelayanan tingkat pertama Atau puskesmas ya. Kesehatan ya.
Nah, rata-rata setiap puskesmas itu dapat 400 juta rupiah.
Dan yang kami temukan indikasi dari kasus ini.
Ini yang sangat kita sesalkan karena puskesmas harusnya diharapkan jadi layanan kesehatan.
Yang langsung menyentuh masyarakat di tingkat yang paling bawah.
Tapi justru ada yang disimpangi untuk kepentingan pihak-pihak tertentu.
Oke, Bang Febri, selain pos kesehatan,
Pos mana lagi di daerah yang kemudian ini berpotensi bisa terjadi pola pola korupsi?
Seperti yang terjadi di Jombang.
Ada fee proyek karena itu sudah muncul berulang kali dalam sejumlah kasus.
Kemudian terkait dengan perizinan, jadi dibalik izin yang keluar.
Kemudian ada biaya dalam tanda kutip atau kickback terhadap kepala daerah.
Dan juga setoran setoran yang lain.
Itu juga kita temukan termasuk pengisian sejumlah jabatan.
Di Klaten kita menemukan itu.
Baik, artinya ini sebenarnya bukan pola yang baru.
Tapi sumber dananya ini yang menarik ya untuk kita.
Cermati, Bang Febri?
Ya, saya kira bukan pola yang baru, yang sangat baru ya.
Ini berulang beberapa kali di sejumlah daerah.
Tinggal modusnya saja mungkin caranya yang lebih hati hati.
Atau lebih spesifik antara satu daerah dengan daerah lain.
Oke baik, Bang Febri, saya ingin ke Bang Robert di studio saat ini.
Bang Robert, ini kan bukan pola yang baru ya, artinya lama, pola yang lama.
Tapi terjadi lagi, terjadi lagi begitu.
Di daerah kali ini kita.
Kita agak fokus di daerah karena sesuai dengan tema dialog kita malam hari ini.
Apa sih yang sebenarnya terjadi, Bang Robert, dengan para kepala daerah kita ini?
Dan juga sistem di sana.
Kenapa kemudian sistem lama ini terjadi lagi, tapi ya itu tadi.
Selalu terulang kembali.
Mirip-mirip lah cara caranya.
Ya, kalau ini kasusnya terjadi pada satu atau dua orang ya.
Ini mungkin soal defisit kapasitas personal individual orang.
Integritas moral dan sebagainya.
Tapi ini sudah terjadi dan kita sudah bosan sesungguhnya.
Tiap apa namanya waktu saja muncul gitu.
Harus mulai berpikir ke arah sistem.
Ya, dan buat saya sistemnya itu nggak hanya di sistem pemerintahan.
Nggak hanya langsung melihat di pemerintahan daerah.
Saya selalu menempatkan pertama itu hulunya tetap adalah atau pangkal tetap adalah sistem politik.
Politik kita memang politik yang korup.
Selagi politik kita itu masih membuka celah untuk itu.
Pilkada adalah pintu masuk bagi korupsi.
Membeli tiket perahu, uang mahar gitu ya.
Kemudian dalam kampanye itu begitu besar, sangat tidak efisien.
Kemudian ketika dia juga dalam prosesnya membeli suara rakyat.
Ya, ini sesungguhnya sudah pintu sudah dibuka di.
Jadi di situlah titik politik transaksional terjadi.
Buat saya di situlah, di situ.
Ruang gelap kekuasaan sudah mulai dibuka ketika pilkada itu. Gitu ya.
Pilkadanya nggak salah.
Dan kita harus dukung ini harus tetap dipertahankan.
Tetapi desain kita.
Dan perilaku para elit politik yang membuat kemudian sistem ini dibajak. Gitu kan.
Nah, ketika seseorang sudah terpilih, dia masuk ke sistem pemerintahan.
Di sistem pemerintahan punya uang yang banyak, kuasa yang besar, pengawasan lemah, transparansi lemah.
Ya, godaan peluang dan niat akhirnya kemudian terwujud dalam bentuk korupsi.
Jadi buat saya sebelum kita membenah soal sistem pemerintahan, ada platform digital, penguatan inspektorat.
Politiknya harus dibenahi dulu.
Selagi sistem politiknya masih korup.
Proses dalam praktek politik kita itu menjadi sesuatu yang sangat.
Politiknya harus bagaimana, Bang Roman?
Ya, pertama tentu adalah kembali ke kebijakan ya.
Ini sesungguhnya peran atau ranahnya DPR dan kemudian pemerintah.
Untuk mendesain sistem politik terutama pilkada yang efisien dan rasional.
Kemudian kedua adalah budaya politik mereka sendiri yang sudah harus buat saya gini.
Kalau hari ini Partai Golkar misalnya marah terhadap muncul kasus ini.
Atau partai-partai lain.
Ini seperti aksi pemadam kebakaran aja, Mas.
Aksi ketika kemudian terjadi sesuatu baru kemudian muncul berbagai respon dan sebagainya.
Yang sangat kita tunggu adalah sejak awal mereka sudah desain sistem politik, budaya politik.
Anda yang punya kompetensi, punya integritas, maju.
Kader kami yang akan kita dorong.
Bukan karena basis kapital yang dipunyai sangat besar begitu atau kedekatan dengan elit dan sebagainya.
Atau berapa ongkos untuk dapat perahunya ya?
Bahu dan sebagainya.
Membuat kemudian ya pintu sudah dibuka di depan.
Kemudian diproses soal tadi itu soal pemerintahan daerah.
Hilir juga soal hukum.
Hukum kita tidak membuat orang itu punya.
Bahkan misalnya hanya ditahan 2 tahun, begitu 3 tahun dan lain sebagainya.
Tidak ada perampasan aset misalnya atau penyitaan aset dan sebagainya.
Tapi nanti tambah ya.
Sudah mulai agak-agak mengerucut.
saya ingin ke mas tama
Mas Tama, kalau data dari teman-teman ICW untuk kepala daerah.
Katakanlah kalau tahun ini kan kita baru tahu ada dua ya.
tapi tahun dua ribu tujuh belas mungkin bisa direview lagi
Dan bagaimana kemudian tanggapan Mas Tama tadi?
Kalau kata Bang Robert ini kita ya balik lagi perahunya.
Apa namanya sistemnya dan juga politik transaksional ini yang mengawali hulunya hingga berakhirnya ke hilirnya.
Kalau resmi KPK kan KPK aja yang tangani misalnya.
Di 2018 itu ada sekitar 87 kepala daerah.
Kalau kita mereview misalnya ICW mencatat dari 2010 sampai dengan 2017.
Kita itu mencatat sekitar 215 kepala daerah tersangka.
Itu kemudian ada yang sudah diproses.
Ada yang masih apa namanya?
Dia tersangka, ada juga yang kemudian masih dalam proses persidangan misalnya.
Nah, jadi memang kalau bicara soal berapa jumlahnya itu banyak sekali.
Kita belum lagi mereview misalnya dari 2004 misalnya.
Kalau dihitung lagi berapa jumlahnya?
Pokoknya hitungan dari 7 tahun terakhir aja.
Hitung dari 2010-2017 itu ada sekitar 215 tersangka kepala daerah.
Jadi bisa bayangkan sepertinya agak sulit sekarang kita mengandalkan kepala daerah sebagai ujung tombak pemberantasan korupsi.
Ketika mereka sendiri justru terlibat perkara korupsi.
Nah, kemudian menyambung tadi ada statement bahwa ini ada persoalan yang sangat serius dengan pendanaan partai politik.
Awal 2018 kemarin ya, di tanggal 11 Januari, ICW sendiri membuat semacam outlook korupsi politik.
Apa yang terjadi?
Sebetulnya yang kita lihat adalah fenomena fenomena korupsi yang terjadi sepanjang tahun.
Kalau kita bicara soal pola, tadi Mas Febri sudah menyinggung soal korupsi perizinan.
Sudah menyinggung soal korupsi.
Apa namanya, proyek atau yang kita kenal dengan korupsi pengadaan barang dan jasa.
Sebetulnya kalau kita melihat polanya tidak akan jauh dari perizinan, tadi korupsi pengadaan barang dan jasa, hibah dan bansos, terus kemudian dana desa, kemudian jual beli.
pokoknya diantara itu ya
Jual beli jabatan.
Jadi cuma lima pola itu aja.
Nah, soal bagaimana uangnya bersumber itu yang kemudian jadi persoalan selanjutnya.
Perkara Zumi Zola misalnya.
Dalam konteks suap APBD, itu kan kemudian uangnya diberikan oleh sekda.
Dari mana Sekda dapat uang?
Ini yang kemudian akan bicara soal relasi, soal ini ada urusan nggak sama politik.
Ada urusan nggak sama pendanaan?
Atau siapa sih pengusaha yang ngasih uang ke sekda?
Nah, ini yang menurut saya menjadi.
Jadi kalau kita potret lebih luas lagi, kembali ke kata Bang Robert tadi.
Ini sistemnya ya, memang juga mendukung terjadi korupsi.
Nah, benarkah kemudian sistem ini yang harus kita bahas ataupun sistem ini yang kemudian memang menjadi muara dari kasus korupsi yang terjadi di sejumlah daerah?
Hingga berujung pada politik transaksional dan sebagainya.
Kita akan bahas usai jeda.
prime news akan segera kembali sesaat lagi
Ya, kita masih membahas mengenai kepala daerah yang terjerat kasus korupsi.
Tapi sebelumnya kita akan lihat dulu ada informasi berikut yang akan mendukung dialog kita pada malam hari ini.
Tapi sebelum kita masuk ke paket berita selanjutnya, kita akan kembali lanjutkan perbincangan.
Tapi ini kita akan lihat bagaimana kemudian Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan operasi tangkap tangan terhadap Bupati Jombang, Jawa Timur, Nyono Suharli Wihandoko.
Nyono ditangkap di sebuah pusat pertokoan di Solo, Jawa Tengah.
Ia diduga menerima suap agar segera mengangkat Kepala Dinas Kesehatan Jombang yang saat ini dijabat oleh Ina Sulistyowati sebagai PLT Kepala Dinas Kesehatan Jombang.
Sabtu malam sekitar pukul 21.25 waktu Indonesia bagian Barat, Bupati Jombang Nyono Suharli Wihandoko dan seorang lainnya yang diduga ajudan Bupati tiba di gedung KPK Jakarta.
Ketika itu, Nyono sempat menyatakan bahwa ia tidak ditangkap KPK.
KPK. Tanggapan dikit soal penangkapan gimana?
Ini bukan penangkapan.
Ini dakwaan dari.
Oh gitu, oke ya Pak.
Di hari yang sama, tepatnya pasca operasi tangkap tangan KPK, tiga orang yang diduga pejabat Dinas Kesehatan Jombang diperiksa di Mapolres Jombang, Jawa Timur.
Ketiga orang itu diperiksa secara tertutup oleh penyidik KPK.
Sebelumnya, KPK juga telah memeriksa rumah dinas Bupati Jombang di Jalan R.A. Suryo Adiningrat, Jombang.
Identitasnya tulisannya apa?
Kepleknya itu, Pak.
Ke ruangan mana saja, Pak, tadi?
Sama? Kesehatan.
Tidak hanya itu, KPK ternyata bergerak sangat cepat.
Ruang PLT Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Jombang, Ina Sulistyowati, disegel KPK.
Ina juga ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK karena menyuap Bupati Jombang agar diangkat menjadi Kepala Dinas Kesehatan definitif.
Uang itu disebut berasal dari titipan jasa pelayanan kesehatan dana kapitasi.
Dari 34 puskesmas di Jombang.
Selain itu, ruang Kepala Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu, Abdul Kudus Salam, juga telah disegel KPK.
Operasi tangkap tangan Bupati Jombang Nyono Suharli Wihandoko dilakukan KPK di Kota Solo, Jawa Tengah pada Sabtu sore.
Nyono Suharli Wihandoko adalah Bupati Jombang yang kembali mencalonkan diri sebagai bupati dan sedang menunggu masa penetapan KPU pada 12 Februari mendatang.
Ya, kita lanjutkan perbincangan malam hari ini. Saya ingin kembali ke Bang Febri terlebih dahulu.
Bang Febri, ini saya ingin meminta atau ingin penegasan kembali dari Bang Febri, dari pihak KPK.
Apakah memang untuk Bupati Jombang ini, Bang Febri, betul ada keterangan salah satu poin kemudian digunakan uang hasil menerima suap ini untuk kelanjutan pilkada yang kemudian akan diikuti oleh Bupati Jombang ini?
Ya, jadi kita temukan kemarin informasi dan buktinya.
Ada sebagian uang yang sudah digunakan.
Nah, digunakannya itu salah satunya untuk biaya iklan kampanye.
Oke, jumlahnya berapa itu Bang Febri kalau boleh tahu?
Yang kemarin terakhir itu pemasangan iklan di koran daerah itu ada 50 juta rupiah yang sudah digunakan.
Karena ini pemberiannya kan beberapa kali ya.
Jadi pemberian terakhir itu sekitar 75 juta sudah digunakan 50 untuk.

Sebelumnya di Desember diduga sudah ada penerimaan juga sekitar 200 juta rupiah.
Oke, baik Bang Febri, tadi dalam perbincangan bersama dengan Mas Tamar dan juga Bang Robert di studio.
Kita sempat menyinggung mengenai sistem yang kemudian mendukung adanya korupsi di daerah ataupun oleh kepala daerah karena memang biaya ongkos politik yang cukup tinggi.
Kira-kira memang dari KPK sendiri, Bang Febri, dalam sejumlah kasus ya di kepala daerah yang tertangkap oleh korupsi.
Memang ini faktornya betul karena salah satunya ya Bang Febri ya.
Adalah karena ongkos politik yang tinggi, kemudian mereka korupsi untuk bisa mengembalikan balik modal begitu?
Ada dua sisi ya, yang kalau kita ingin melihat seluruh ada dua sisi.
Satu sisi sebelum yang bersangkutan menjabat.
Di sana kita akan bicara tentang biaya kontestasi politik.
Selain biaya kontestasi politik, ada ketergantungan dengan orang-orang yang membantu pada saat proses pilkada.
Di sisi lain yang kedua, ada beberapa kelemahan sistem dan juga faktor pribadi dari kepala daerah.
Misalnya kita bicara tentang proses pengadaan yang masih bisa diatur, proses penganggaran.
Termasuk juga kebutuhan-kebutuhan dalam tanda kutip ketika ada permintaan uang dari DPRD untuk pengesahan anggaran tahunan.
APBD setiap tahun misalnya.
Itu memicu atau menjadi faktor pendorong dari sejumlah kasus yang ditangani oleh KPK.
Nah, terkait dengan proses kontestasi politik, memang secara logis relasinya seperti itu ya.
Ada kebutuhan dana yang besar.
Kebutuhan dana yang besar ini tidak hanya dipenuhi oleh keuangan pribadi dari calon, karena dari kajian yang pernah kita lakukan.
Terlihat bahwa.
Lhkpn calon itu tidak berbanding lurus dengan kebutuhan dana politik untuk kampanye yang dikeluarkan.
Bahkan ada kekayaan calon yang minus kita tahu.
Tapi ada pihak-pihak penyumbang yang tercatat ataupun tidak tercatat yang beresiko akan diingat dan dibalas dalam tanda kutip oleh kepala daerah.
Misalnya dengan alokasi proyek proyek tertentu atau kebijakan kebijakan tertentu.
Dan itu kemudian berujung juga dengan fee proyek yang diterima.
Jadi kontinuitas korupsi inilah yang saya kira perlu dipangkas dengan berbagai upaya-upaya pencegahan.
Tapi tidak cukup hanya dilakukan oleh KPK saja.
Karena ada komitmen yang harus lebih kuat, yang perlu lebih kuat.

Kita bicara soal pengawasan internal.
Kita bicara juga soal sejauh mana peran Kementerian Dalam Negeri di
kemudian bicara soal dana politik
Kemudian bicara soal dana politik.
Kita bicara tentang sejauh mana komitmen dari pembentuk undang-undang untuk memastikan segala struktur yang dibutuhkan untuk pencegahan korupsi di partai politik dan kontestasi politik itu bisa terpenuhi.
Itu yang belum selesai saya kira dan kita masih punya sangat banyak PR ke depan.
Oke, sehingga masih banyak sekali ataupun banyak kepala daerah yang sampai dengan saat ini dijerat korupsi oleh KPK, begitu Bang Febri ya?
Tapi hati-hati, kita tidak bisa menggunakan analisis tersebut sebagai pembenaran.
Seolah olah kepala daerah kemudian memang seharusnya sudah korupsi karena kondisi demikian.
Karena kita juga harus hargai ada ratusan kepala daerah yang saat ini tidak diproses.
Dan saya yakin sebagian itu menjaga konsistensinya dan menjaga diri tetap bersih, tidak menerima hal hal yang seperti kita lihat akhir-akhir ini.

oke baik saya sepakat dengan itu
Dengan Anda bahwa jangan jadi pembenaran ketika ongkos politik tinggi kemudian melakukan korupsi.
Kita dengarkan dulu, ini ada pernyataan menarik dari Ketua Umum Partai Amanat Nasional dan juga sekaligus Ketua MPR Zulkifli Hasan berikut ini.
Baik, kita tahan dulu nanti seperti apa pernyataan dari Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Saya ingin ke Bang Robert kali ini.
Bang Robert mengikuti apa.
Yang tadi dikatakan oleh Bang Febri bahwa memang ongkos politik yang tinggi dan lain sebagainya.
Tapi tidak juga bisa menjadi pembenaran.
Lalu bagaimana kemudian demokrasi kita, sistem pemilihan langsung kita bisa berjalan?
Manakala kita berhadapan dengan ongkos politik yang tinggi sehingga kepala daerah tidak lagi melakukan korupsi.
Untuk bisa membalikan modal.
Bagaimana kemudian kita harus menjalankan sistem politik ini?
Ya, memang butuh komitmen yang besar ya dan dukungan berbagai pihak.
Karena persoalan korupsi ini persoalan yang melibatkan pekerjaan banyak orang.
Saya membayangkan gini, Mas Reinhardt ya.
Kemudian ada suatu kebijakan ya, sistem pilkada tetap dipertahankan.
Tetapi berbagai pembenahan dalam soal inefisiensi yang terjadi hari ini dilakukan.
Negara benar akan membayar misalnya berbagai hal.
Sekarang kan sudah ada tapi sangat parsial gitu ya.
Kemudian juga proses pencalonan kandidasinya.
itu harus dibuka
Itu harus dibuka.
Dibuat transparan.
Sebenarnya pernah ada sebelumnya mekanisme uji publik terhadap para kandidat.
Entah kenapa kemudian hilang lagi dan akhirnya itu menjadi seakan akan pekerjaan atau urusan internal rumah tangga dari partai politik, nggak boleh gitu.
Itu harus dibuka keluar dan siapa pun bisa melihat.
Jadi orang akan tahu seseorang itu dipilih atau dicalonkan itu karena apa.
Karena uangnya banyak, karena dia adalah orang dekatnya elit pusat gitu.
Atau karena dia punya kompetensi yang memang itu yang kita butuhkan di era pilkada yang.
Di era otonomi yang sangat banyak yang akan dia kerjakan gitu.
Kemudian sisi lain saya kira adalah sisi pemerintahan ya.
Transparansi itu tetap merupakan nomor satu buat saya.
Praktek korupsi perburuan rente itu kan karena airnya keruh.
Maka air keruh ini harus dibuat terang benderang begitu ya.
Dengan kemudian segala dokumen yang terkait apakah perencanaan, penganggaran, pelaksanaan program, pengadaan barang dan jasa sampai pada monitoring evaluasi.
Harus dibuka ke publik.
Bisa diakses dan dikontrol.
Sekaligus juga terintegrasi.
Penganggaran itu nggak boleh muncul tiba tiba apa namanya program titipan.
Siluman dan sebagainya tanpa ada di perencanaan misalnya.
Dan memang transparansi ini menjadi kata kunci untuk kemudian terbuka semua.
Dan biasanya kalau sudah terang, orang kemudian akan sangat hati-hati untuk apa namanya, untuk kemudian bermain.
Tapi tetap saja di belakang berbagai platform digital ini kan manusia yang mengoperasikan.
Karena itu butuh pengawasan.
Tadi Bung Ferry katakan soal sistem pengawasan yang lemah.
atau kalau dalam bahasa pemerintahan daerah adalah sistem pengendalian internal pemerintahan
SPIP atau kita sering menyebut inspektorat.
Inspektorat itu mahkotanya adalah independensi.
Kalau seperti konstruksi sekarang nggak independen dia.
Dia menjadi bagian dari orang yang justru akan diawasi.
Menyambung tadi pernyataan Bang Febri mengenai sistem politik kita yang tidak bisa dibenarkan juga bahwa ongkos politik menjadi pembenaran.
mereka harus melakukan korupsi
Kita dengarkan pernyataan Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Kita hormati proses hukum ya.
Itu kader muda, anak muda yang cemerlang.
Saya yakin dia punya integritas ya.
Oleh karena itu kita ikuti proses hukum.
Saya akan membantu dalam pengacaranya nanti.
Kemudian tentu ini ada yang keliru saya kira ya.
Apakah sistem politik kita begini bisa menghabiskan semua?
Bayangkan sudah 300 lebih bupati.
Sudah 20 gubernur.
Sudah ratusan anggota DPR gitu.
Apakah politik yang berbiaya tinggi?
Saya kira inilah menjadi atau budaya politik kita seperti ini.
Saya kira perlu perenungan kita bersama.
Mesti ada yang kita benahi, saya kira.
Ya, sistem politik yang menghabiskan banyak kepala daerah, kurang lebih seperti itu apa yang tadi diterjemahkan oleh Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Kami akan jeda dulu.
Usai jeda saya akan langsung ke Mas Tama untuk mengomentari apa yang tadi disampaikan oleh Ketua MPR.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Zulkifli Hasan yang juga sekaligus Ketua MPR yang mengatakan kurang lebih seperti ini, bayangkan sudah 300 lebih bupati, ada 20 gubernur, ada ratusan DPR. Saya kira perlu perenungan bersama, perlu dibenahi. Sudah banyaklah kira-kira korban yang menjadi sistem politik seperti ini.
Nah, saya ingin tanya langsung ke Mas Tama.
Mas Tama, bagaimana kemudian kita
Ada komentar tidak sih pernyataan dari Bang Zulkifli tadi itu? Yang pertama, kok jadi salah sistemnya begitu?
Yang pertama sebetulnya Pak Zulkifli ini adalah orang yang sebetulnya juga kita minta pertanggungjawaban.
Pertama dia ketua partai.
Kemudian juga dia ada di DPR.
Yang artinya sebetulnya Persis sekali. membuat undang-undang itu.
Dia punya peran untuk melakukan pengendalian dan gimana caranya biar biaya politik itu menjadi semakin murah.
Nah, bicara soal biaya politik.
Sekarang kita nggak usah memikirkan yang mahal, mahal, mahal dan berapa mahalnya.
Kita hitung aja misalnya untuk yang Jakarta.
Jakarta itu pada saat Anies Sandi versus Ahok dan Jarot.
Itu kan kelihatan.
Anies Sandi itu menghabiskan dana 85,4 miliar.
Ahok Jarot itu menghabiskan 82,6 miliar.
Itu yang kemudian tercatat yang resmi.
Kita belum.
Resminya.
Kita belum tahu.
Kemudian apakah ada istilah beli perahu tersebut.
Keluar uang.
Itu menjadi hal-hal yang memang perlu ada review.
Tapi yang kita bisa kesimpulkan adalah kalau kemudian seseorang masuk dalam kontestasi politik dengan biaya yang sebegitu mahal.
Pilihannya cuma dua.
Dia seorang pengusaha atau dia punya tim yang akan memberikan dia uang untuk bisa ikut kontestasi.
Mau ditangkap 200, 300, 400, ketika orang-orang ini harus mendapatkan uang buat menang pilkada.
Dia pasti akan melakukan cara yang sama.
Perizinan jadi persoalan.
Pokoknya ruang-ruang yang kemudian dia bisa dapatkan keuntungan buat mengembalikan itu akan dilakukan.
Itu yang kemudian terjadi.
Contoh lagi misalnya kasus di Rita.
Lita itu kan salah satu bupati yang kita anggap paling kaya juga.
LHKPN ini misalnya sampai 236,7 miliar.
Mungkin hanya dia yang sanggup untuk bisa ikut kontestasi tersebut.
Dengan biaya politik yang tadi Anda gambarkan kira-kira seperti sejumlah itu ya.
Toh dia juga kena begitu loh.
Artinya kan memang soal LHKPN juga harusnya menjadi catatan ya.
Kan KPK juga sudah mengantongi ya.
Ini juga bisa jadi masukan buat KPK untuk melis misalnya berapa sih LHKPN para kepala daerah.
Misalnya top 10, misalnya top 20-nya kepala daerah yang listnya hartanya besar harusnya direview, diverifikasi.
Sehingga tadi seorang kepala daerah dengan uang begitu banyak dan dia harus masuk ke arena pentas politik ini.
Kemudian mau tidak mau kalau daerahnya kelihatan.
Kalau daerahnya kaya sumber daya alam, pasti akan dia transaksikan izin.
Misalnya seperti Rita, izin, dia nggak main pengadaan-pengadaan.
Nah, kemudian kalau nggak ada sumber daya alam misalnya.
Jadi beda-beda nih di daerah pos-posnya ya.
Tergantung tipikal daerahnya.
Kayak sumber daya alam, dia ngambilin sumber daya alam.
ada lagi ongkos politik yang kemudian harus dikeluarkan oleh para kepala daerah
Yang nanti kita khawatirkan ujungnya korupsi lagi.
Bagaimana teman-teman ICW ini melihat potret kita menuju ke pilkada?
Sementara kita dihadapkan dengan para kepala daerah yang kemudian ditangkap.
Yang kurang lebih tadi kalau kita case-nya ke Bupati Jombang ya.
Ini ongkosnya uangnya sudah dipakai duluan bahkan untuk iklan kampanye.
Kalau kemudian ada jawaban misalnya.
Biaya politik kemudian negara peran dong.
Kita ambil perbandingan misalnya.
Fokonara itu tanpa subsidi.
Jokowi Ahok 16,1 miliar tanpa subsidi.
Dengan subsidi Ahok melawan Anies misalnya sampai 80-an miliar.
Artinya kan sebetulnya uang sumbangan pun juga belum menjawab.
Nah, yang penting adalah mungkin pertama bicara soal transparansi.
Ini yang kemudian dari awal harus sudah mulai dilihat ya.
Misalnya ketika seseorang mau masuk kontestasi tadi.
Dilihat LHKPN-nya seperti apa.
Begitu ada misalnya apa namanya tanda merah begitu.
Harus sudah mulai hati-hati.
Dan yang menurut saya juga nggak kalah penting adalah publik.
Publik kan sebenarnya juga melihat bagaimana kelakuan kepala daerahnya.
Ketika ada proses seperti pilkada.
Harusnya dia juga menghukum.
Dari mulai pernyataannya, kelakuannya, indikasinya mereka terindikasikan persoalan hukum.
Menurut saya dari awal jangan dipilih.
Nah, partai punya tanggung jawab nggak?
Partai juga punya tanggung jawab.
Ketika dia menyodorkan calon calon.
Ini kan kadang-kadang kita nggak ada pilihan.
Si ini punya kasus, ini punya kasus.
Ini pun juga jadi tanggung jawab.
Harusnya partai juga punya tanggung jawab di situ ya. Artinya.
Jangan kemudian kita serta merta menyalahkan sistem.
Ya ini karena demokrasi kita yang mahal dan sebagainya.
Akhirnya menjadi pembenaran bahwa mereka melakukan korupsi.
Tanggung jawab orang-orang di partai politik yang bisa ikut seleksi.
Itu bukan orang orang yang memang dia dari awal mengkader, membuat basis.
Tapi dia yang kemudian punya modal atau dia disumbang oleh modal.
Ini yang menjadi persoalan.
Bang Robert, kalau kita selain kita lihat ke case di Jombang ya.
Ada juga kemudian yang terdekat ini di Jambi.
Dan potret ini juga saya rasa mirip-mirip lah dengan sejumlah tersangka ataupun kasus korupsi daerah lainnya.
Ini melibatkan trias politika.
Dua di antaranya ini.
Misalnya ini kerap kali terjadi saling suap lah begitu.
Kemudian bisa kepentingan masing-masing.
Bagaimana kemudian kita masyarakat ini harus kita percaya kepada siapa lagi nih Bang Robert?
Kalau begini ceritanya ya.
Kemudian ada peran pengusaha misalnya di dalam situ bagaimana, Bang Robert?
Kata kuncinya masyarakat tadi itu ya.
Saya kira peran media, peran kami di elemen masyarakat sipil adalah.
Dampak kerusakan atau kerugian publik dari korupsi.
Kasus Jombang misalnya, ini kasus perampasan hak publik.
Hak rakyat untuk bisa menikmati layanan publik, layanan kesehatan primer di puskesmas.
Demikian juga misalnya kasus KTP misalnya.
Nggak bisa ngurus KTP karena sudah dikorup uangnya.
Itu membuat kemudian kita tidak bisa berusaha karena untuk bisa mengakses pinjaman perbankan harus KTP.
Nggak bisa akses layanan publik karena untuk bisa dapat KJP atau KIP dan sebagainya, KTP.
Nggak bisa kemudian ikut dalam pemilihan karena untuk mendaftar jadi pemilih.
Karena harus ada kelengkapan administrasi seperti KTP.
Jadi memang buat saya tugas sekarang adalah kali ini menjelang pilkada.
Hadirkan semua fakta konkret seperti itu, kerugian publik apa yang sangat nyata dan serius.
Untuk kemudian masyarakat pada akhirnya kan dia yang jadi filter.
Karena kalau dia nggak memilih orang yang bersangkutan, nggak akan pernah terpilih gitu kan.
Persoalan sekarang adalah ada nggak kesadaran politik seperti itu?
Budaya dan perilaku demokratik di warga kita juga jadi hal yang masih menjadi catatan.
Gitu ya. Kalau kemudian misalnya lebih tergoda karena kepentingan yang sifatnya pragmatis, oportunistik, atau mengidolakan keluarga pejabat, idolisme. Akhirnya kemudian yang dipikirkan pertama adalah siapa yang punya uang banyak yang bisa menawarkan.
Yang saya takutkan gini Mas Renat, mudah-mudahan tidak sampai ke titik ini di mana kasus Amerika Latin banyak kemudian resentralisasi.
Artinya menarik kembali urusan dan kewenangan ke pusat.
Itu bukan karena pemerintah pusat yang minta, rakyatnya yang ke pemerintah pusat kemudian mengatakan bahwa.
Ternyata selama era otonomi kami itu lebih banyak mudaratnya, lebih banyak menderita ketimbang manfaat dan sebagainya.
Kita nggak boleh sampai ke sana karena itu sejak awal memang harus benar benar dicegah.
Bahwa memang desentralisasi itu memberikan uang dan kuasa yang sangat banyak ke kepala daerah.
Pintu masuk selalu kepala daerah.
Sisi lainnya yang harus dibenahi, harus dibangun.
Orang yang punya otoritas yang besar, uang dan kuasa yang besar akan cenderung korup.
Kalau nggak diimbangi dengan membangun sistem integritas yang kuat.
Nah, integritas inilah yang saya kira menjadi pekerjaan rumah besar ke depan untuk kemudian.
Dia bisa mengelola uang dan kuasa yang banyak tadi secara akuntabel, secara efektif.
Transparansi menjadi kata kunci, pengawasan menjadi kata kunci.
Dan sebagainya yang saya kira menjadi pekerjaan besar agenda otonomi ke depan.
Oke baik, dan kita tentu perlu mendukung ya semua kegiatan yang kemudian memberantas korupsi.
termasuk kemudian sampai ke daerah daerah
Harus, harus karena pembuktiannya itu.
baik saya ingin ke bang febri
Bang Febri, ini kita jelang tahun politik, menjelang pilkada.
Lagi-lagi tadi kita mengkerucutkan bahwa memang ada juga sistem yang kemudian.
Memang korupsi kepala daerah ini untuk ongkos pilkada lah.
Ataupun karena untuk membalikan modal.
Apa yang KPK ingin sampaikan kepada para calon kepala daerah?
Atau mungkin para kepala daerah yang tengah menjabat saat ini.
Saya yakin sudah berulang-ulang kali disampaikan.
Tapi saya pikir ini terjadi lagi dan lagi.
Mungkin yang paling dekat adalah proses pilkada serentak nanti ya akan terjadi ya.
Kita sudah sering sampaikan ke calon kepala daerah dan juga kepala daerah incumbent.
Ataupun yang sedang menjabat saat.
Yang paling penting saya kira adalah bagaimana kita mengingatkan kembali kepada masyarakat.
Untuk memilih calon pemimpin yang benar benar tidak ada indikasi terlibat dalam kasus korupsi.
Atau tidak pernah menjadi terpidana kasus korupsi atau tidak pernah terlibat kasus korupsi.
Bahkan kemarin kami sampaikan juga.
Kalau ada pasangan calon yang memberikan uang atau menjanjikan uang agar dipilih.
Maka itu berarti.
Berarti pasangan calon itu tidak pantas untuk dipilih menjadi daerah.
Karena yang dirugikan nanti adalah masyarakat itu sendiri.
Nah, tanggung jawab sekarang sekaligus hak itu bercampur menjadi satu.
Meskipun punya hak pilih, kita semua juga punya tanggung jawab.
Agar kepala daerah yang terpilih nanti benar-benar orang yang tidak mensengsarakan kita sendiri.
Itu yang bangun ke publik.
Nah, untuk kepala daerah baik yang incumbent.
Ataupun yang sedang menjabat saat ini.
Ketentuan-ketentuan tentang gratifikasi dan tentang suap itu adalah pegangan utama.
Yang saya kira harus dihindari semaksimal mungkin.
Itu pintu dari semua korupsi saya kira.
Oke baik, Mas Tama, Bang Robert.
Lagi-lagi selain kemudian memang ada sistem yang mendukung.
Lagi-lagi ya kita kembali ke orangnya sebenarnya.
Orangnya ini bisa nggak sih jadi pemimpin atau enggak gitu ya Mas Tama kira-kira ya?

Ya, kalau yang pertama kita juga harus tingkatkan.
Pak Jokowi ini kan dia sangat sibuk dengan membangun ya sistem.
Dia bangun infrastruktur dan sebagainya.
Saya juga berharap dengan kondisi yang prihatin seperti ini.
Dia juga harus sudah mulai masuk bicara soal bagaimana misalnya mengawasi perizinan.
Bagaimana mengawasi pengadaan?
Ini menurut saya juga Pak Jokowi harus memperkuat.
Pos-pos yang bahaya itu tuh yang tadi. Persis sekali.
Nah itu, kemudian juga partai politik juga.
Ini kan tadi kayak misalnya Pak Zulkifli Hasan.
Seolah-olah pernyataannya ini ada yang salah, ada soal problem yang.
Menurut saya dia bisa ngambil action sebetulnya.
Misalnya tadi soal.
dengan posisi yang
Dengan posisi dia yang sangat strategis, bagaimana undang-undang dirancang.
Lebih bisa mengontrol itu.
Kemudian dia sebagai ketua partai misalnya.
Memberikan ruang-ruang kepada orang-orang yang punya prestasi.
Kader-kader partai partai yang terbaik.
Bukan yang kemudian yang paling kaya dan paling punya kapital.
Menurut saya juga penting.
Bang Robert terakhir singkat saja apa?
Ya, di sistem pemerintahan tadi saya kira adalah.
Rubah itu undang-undang.
Merubah undang-undangnya.
Ya, rubah undang-undang yang terkait dengan.
Jadi jangan berarti sampai merenung saja seperti kata Mas Zulkifli.
Di sisi pemerintah adalah.
Merubah undang-undang yang menempatkan para birokrat itu menjadi bawahan dari PPK.
PPK itu kepala daerah.
Tempatkan dia di bawah sekda.
Karena selagi dia masih di bawah kepala daerah.
Maka suap jabatan, politisasi birokrasi, komunisasi birokrasi akan tetap berlangsung.
Kemudian kedua adalah pengendalian internal pemerintahan.
Itu pertentangan atau perbedaan antara Kemendagri dan Kementerian Pas.
Saya kira harus segera selesai.
Kita mau rumuskan apa ini inspektorat ini.
Apakah di PP atau di rancang undang undang.
Karena itu kan masih jadi perdebatan sehingga kemudian DPR bisa membahas itu. Gitu.
Bolehlah ya kita berharap meskipun harapannya tipis begitu.
Ini kasus terakhir ya.
Saya berharap iya.
Baik, terima kasih Mas Tama dari ICW.
Terima kasih juga Bang Robert dan terima kasih juga Bang Febri Diansyah.
Yang sudah bergabung lewat sambungan telepon.
Dan rangkuman fokus bahasan kami pada malam hari ini akan segera hadir.
Prime News akan kembali sesaat lagi.